Di mana ada kasus penembakan misterius yang dilakukan oleh orang tak dikenal kepada sekelompok wanita.
Ya, dan hingga saat ini total korban penembakan juga masih terus diselidiki.
Dan meningkat saat ini pelaku penembakan juga di Jalan Pemuda Kota Magelang masih diburu oleh polisi.
Teror penembakan misterius di kawasan Jalan Pemuda meresahkan warga Kota Magelang, Jawa Tengah.
Sejak awal April sudah 9 warga yang menjadi korban penembakan misterius tersebut.
Dari 9 korban penembakan, hanya satu orang korban pria.
Tadi sudah ditindaklanjuti oleh Kapolsek Tengah bergabung dengan Reskrim Intel.
Ini nanti akan menindaklanjuti hasil anet tadi dan memapping terutama pola-pola daripada rentetan.
Daripada korban-korban yang secara tidak kita prediksi bertambah.
Aparat kepolisian Resort Kota Magelang telah membentuk tim khusus penyelidik dan pencegahan untuk memburu pelaku.
Trijoko Purnomo, Magelang.